Wahai penguasa langit.
Janji seorang Rucita.
Aku tidak akan bisa hidup tenang.
Sebelum aku membalaskan.
Inilah sumpah janjiku.
Tidak, aku tidak boleh melakukannya.
Sebaiknya aku mengerahkan jurus paku seribu bintang.
Jangan bangga dulu, Siliwangi.
Aku masih belum kalah.
Aku masih sanggup untuk menghadapimu.
Usah. Biarkan saja. Kita punya urusan lain yang jauh lebih penting. Baik, Gusti Prabu. Siapa pun dirimu, jagalah dirimu baik-baik.
Baik, Gusti Prabu.
Ini aku, putramu Kian Santang.
Aku harus mengejarnya.
Ini tidak mungkin aku lakukan.
Ayahanda Prabu tidak akan mungkin mengenaliku.
Karena di masa ini aku sendiri belum dilahirkan.
Lagi pula, kalau aku membuka topeng.
Bisa-bisa Ayahanda Prabu Siliwangi malah akan menuduhku sebagai abikara.
Siapa sebenarnya pemuda itu?
Kenapa dia memanggilku Ayahanda Prabu?
Ada hal yang jauh lebih penting.
Yang harus aku pikirkan.
Aku harus segera menemukan putraku Walang Sungsang.
Aku tidak menyangka.
Kebersamaan kita hanya sampai di sini, Kang.
Tapi aku bersumpah.
Aku akan membunuh ratu jahat itu.
Untuk membalaskan kematianmu.
Dendammu akan menjadi dendamku, Ranti.
Aku akan membalaskan kematian muridku.
Dia akan mati.
Dengan cara yang lebih menderita.
Wahai penguasa langit.
Janji seorang Rucita.
Aku tidak akan bisa hidup tenang.
Sebelum aku membalaskan kematian muridku.
Inilah sumpah janjiku.
Alhamdulillah. Sebaiknya sekarang aku.
Aku mencari sungai untuk mengambil wudhu.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Thank you.
Thank you.
tidak perlu bergengseh
tidak perlu bergengseh
Jaga Dewa Batara.
Aku harus mencari putraku Walangsungsang.
Hamba tidak layak memohon ampun dan maaf.
Berilah hamba hukuman.
Hukum mati pun hamba siap.
Karena telah gagal.
Menjaga Raden Walang Sungsang.
Tidak ada alasan apa pun untuk menghukummu, Mudi.
Kau sudah menjalankan tugasmu dengan baik.
ibu aplikasi merek
Aku.
jangan jatuh bertenaga
Aku.
jangan lupahow many had elements
Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi.
Aku harus segera melanjutkan perjalananku.
Untuk kembali ke istana.
Aku melarang kalian menyampaikan kepulanganku.
Dalam mencari penjahat.
Kepada Gusti Prabu Siliwangi dan juga Yunda Subanglarang.
Anggap saja tidak terjadi apa-apa.
Tidakkah kalian berpikir?
Bahwa Gusti Ratu Kentring Manik berperilaku aneh.
Dia melarang kita untuk melaporkan kepulangannya.
Mengapa dia masuk melalui pintu samping?
Untuk masuk ke istana.
Jika Gusti Ratu tahu.
Tamat riwayatmu.
jangan lupa like share dan subscribe